Menjatuhkan pidana terhadap terdakwa Richard Eliezer Pudihang Lumiu dengan pidana penjara selama 1 tahun dan 6 bulan.
Menetapkan penangkapan dan lamanya masa penahanan yang telah dijalani terdakwa dikurangkan sepeluruhnya dari pidana yang dijatuhkan.
Menetapkan terdakwa tetap berada dalam tahanan.
Suasana ruang sidang mendadak ricuh setelah majelis hakim membacakan vonis 1 tahun 6 bulan penjara.
Bagi Richard Eliezer Rabu siang di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Pengunjung berteriak kegirangan dan memaksa masuk menghampiri kursi terdakwa.
Bukan hanya di ruang sidang, suasana di luar pun gaduh hingga membuat petugas yang berjaga kewalahan. Stop, stop. Nanti, udah, wawancara dulu. Udah, diam. Udah, wawancara dulu. Udah, nanti pegang piring, udah. Karena saya percaya bahwa di balik hujan.
pada saat ini penyelamat berada di kursi terdakwa
Melihat, menonton, bahkan bisa berpendapat.
Para pengunjung dengan berbagai usia, agama, serta suku tersebut bersorak-sorai dan melakukan selebrasi.
Bahkan sampai ada yang membawa alat masak.
Ini adalah suasana selebrasi dari para pendukung Richard Eliezer.
Setelah majelis hakim memberikan vonisnya kepada
para pendukung berterima kasih
para pendukung berterima kasih
para pendukung berterima kasih
Komando.
Para pendukung dari Richard Eliezer terlihat melakukan selebrasi di sekitar Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Vonis hakim ini jauh lebih ringan daripada tuntutan jaksa yang menginginkan Eliezer dihukum 12 tahun penjara.
Meski demikian, ada satu hal yang memberatkan hakim dalam menjatuhkan vonis bagi Eliezer.
Hakim menilai Eliezer memiliki hubungan yang akrab dengan Yosua sebagai sesama ajudan Ferdy Sambo.
Namun, hubungan personal itu tidak digubris.
Dan tetap menuruti kehendak Sambo untuk menembak Yosua Huta Barat.